Terus saya perbanyak.
Akan saya tempel di mana-mana.
Ada tulisan di bawahnya.
Ami nggak difoto juga?
Dia sudah duluan.
Jangan bocorkan aktivitas Academy of Bandung Copet.
Dan garis miring atau PT Aksi Bergerak Cepat.
Yang mana keduanya apabila disingkat maka akan menjadi A.
Sekarang foto kamu ada di HP saya.
Itu artinya nasib kamu ada di tangan saya.
Kalau kamu nggak patuh sama perintah saya,
Foto kamu bakal saya cetak.
Terus saya perbanyak.
Akan saya tempel di mana-mana.
Ada tulisan di bawahnya.

Siapa yang menyuruh kamu ngeroyok Uhen sama Kun?
Itu urusan bisnis.
Kerahasiaan klien terjamin.
Siapa pun pelakunya di antara kalian.
Kun anak buah saya.
Itu hutang yang harus dibayar.
Saya berangkat dulu.
Hubungan Kang Ujang sama istrinya masih baik baik aja atau gimana ya?
Atau istrinya emang nggak tahu?
Kalau Kang Ujang ada wanita idaman lain.
Kan saya udah pernah bilang.
Gak usah urusin urusan orang lain.
Urusin aja urusan sendiri.
Urusan Kicimpring sama adiknya Ranginang.
Sekarang urusan.
kamu mau berapa
Kang Mus udah bosen bisnis.
Tapi saya masih perlu uang.
Kang Mus tenang aja.
Si Ujangnya aja ragu.
Kan banyak yang bantuin.
Ada Kang Cecep.
Ada Cemumun.
Sama yang lain?
Kita dipanggil bos.
Kang Darman balas dendam.
Yep jadi korban pertama.
Bukan korban pertama.
Nggak akan ada korban berikutnya.
Nanti saya kabarin Hendra juga.
Ketemu di mana?
Biasa di warung biaya.
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang. Kalapa,
Kelapa, kelapa. Ledang, ledang.
Ledang. Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom.
Kalapa.
Lencang kanan gerak.
1, 2, 3.
Istirahat di tempat, gerak.
Saya sama Mulyana di foto buat apa, Bos?
Supaya kalian tidak macam-macam.
Ketika foto kalian sudah ada di HP saya.
Itu artinya nasib kalian ada di tangan saya.
Kalau kalian nggak patuh sama perintah saya.
Foto kalian bakal saya cetak.
Terus saya perbanyak.
Akan saya tempel di mana-mana.
Ada tulisan di bawahnya.
Ami nggak difoto juga?
Dia sudah duluan.
Jangan bocorkan aktivitas Academy of Bandung Copet.
Dan garis miring atau PT Aksi Bergerak Cepat.
Yang mana keduanya apabila disingkat.
Maka akan menjadi A, B, C.
Dan juga jangan menginformasikan.
Keberadaan markas operasional darurat.
Maka akan menjadi modar.
Kepada siapa pun dan kepada pihak mana pun.
Apabila ada yang melanggar,
Maka hukumannya adalah yang sudah saya sampaikan di atas.
Untuk lebih jelasnya.
Foto kalian bakal saya cetak.
Terus saya perbanyak.
Akan saya tempel di mana-mana.
Ada tulisan di bawahnya.
Khalayak ramai akan tahu siapa kalian.
Dan apa pekerjaan kalian?
Teman maupun tetangga.
Maaf, saya sampainya pasti terlambat.
Ban motor saya kempes.
Harus cari bengkel dulu.
Arsitek yang mau datang ke sini.
Ban motornya kempes.
Dia harus nyari bengkel dulu.
Itu artinya saya harus menunggu tanpa kepastian waktu.
Kalau sudah ke bengkel, nanti dia ke sini.
Tapi kita nggak tahu.
Dia harus ngedorong motornya berapa jauh.
Sampai ketemu bengkel.
Kita juga nggak tahu.
Berapa lama sampai masalah ban motornya selesai?
Jadi baiknya gimana?
Bilang ke dia.
Ke sininya besok aja.
Ke sininya di reschedule aja.
Kamu jangan mintain iuran keamanan lagi.
Kamu udah gak tugas lagi.
Kamu di PHK.
Maksudnya saya dipecat?
Emangnya kamu siapa berani-berani mecat saya?
Bukan kemauan saya.
Perintah Bang Edi.
Darwin sama Ijang juga.
Oke, saya pergi.
Gak usah nangis.
Kita dipecat Bang Edi.
Agus yang nyampe.